Tunjangan Hari Raya atau THR bagi para pekerja atau buruh wajib dibayarkan paling lambat sepekan sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Jika perusahaan dilaporkan dan dinyatakan melanggar, Kementerian Tenaga Kerja akan memberi sanksi.
Mulai dari teguran tertulis hingga pembekuan izin usaha.
Dalam konferensi pers secara daring Jumat siang, Dirjen Pembinaan Pengawasan Ketenagakerjaan, Keselamatan dan Kesehatan Kerja,
Haiyani Rumondang menyebut, sanksi akan diberikan bertahap pada perusahaan yang tak patuh surat edaran Menaker.
Tentang pelaksanaan pemberian THR keagamaan tahun 2022.
Dalam surat edaran ini, perusahaan wajib membayar THR paling lambat 7 hari sebelum jatuhnya hari raya.
THR wajib hukumnya bagi pekerja perjanjian kerja waktu tertentu, pekerja perjanjian kerja waktu tidak tertentu,
Buruh harian, pekerja rumah tangga, outsourcing, dan lain-lain.
Nah, pengenaan sanksi ini yang saya sampaikan tadi adalah secara bertahap. Jadi
Teguran tertulis tersebut sebenarnya merupakan peringatan tertulis kepada pengusaha karena melanggar tidak melakukan pembayaran sesuai ketentuan.
Sedangkan pembatasan kegiatan usaha ini meliputi pembatasan kapasitas produksi barang dan jasa dalam waktu tertentu.
Jadi nanti ada.
Apa namanya, catatan dalam waktu tertentu dan atau penundaan pemberian izin usahanya di salah satu lokasi.
Ataupun di beberapa lokasi perusahaan yang memiliki proyek ataupun kegiatan di beberapa lokasi.
Nah, itulah tahapannya sampai kepada penghentian sementara.